Pasangan Jokowi Ma'ruf Amin unggul sementara dibandingkan pasangan Prabowo Sandiaga.
Namun dengan rentang waktu 6 bulan masa kampanye, situasi bisa berbalik.
Kedua kubu pasangan calon akan mengatur strategi untuk mendongkrak tingkat elektabilitas mereka.
Tim kampanye nasional Jokowi Maruf Amin menilai hasil survei Litbang Kompas akan menjadi evaluasi.
Agar lebih bekerja keras memenangkan paslon nomor urut 01.
Evaluasi menyeluruh akan dilakukan untuk mengetahui apa penyebab turunnya tingkat elektabilitas pasangan Jokowi Ma'ruf di sejumlah sektor.
Sementara kubu Prabowo Sandiaga kian optimis dengan hasil survei Litbang Kompas.
Meski tertinggal agak jauh, Badan Pemenangan Prabowo Sandi yakin bisa mengejar ketertinggalan selama masa kampanye 6 bulan.
Kubu Prabowo Sandi juga menilai hasil survei ini menunjukkan
Badan Pemenangan Nasional mulai bekerja dan Prabowo Sandi akan kian gencar bertemu dengan rakyat.
Nah, bagi kami itu baik yang naik maupun yang turun itu menyikapinya satu.
Bahwa kami tetap harus kerja keras. Hanya kalau kemudian yang turun.
Kita harus menyikapinya ekstra keras. Itu saja ya.
Nah, tentu hasil survei itu harus kita dalami.
Bagian-bagian mana yang membuat di survei Litbang Kompas misalnya itu menjadikan turun.
Nah, ini yang kemudian harus kita respon dengan tepat tentu.
Ya, itu menandakan bahwa kerja-kerja yang dilakukan oleh tim Badan Pemenangan Nasional Pak Prabowo dan Sandi itu sudah mulai terlihat.
Memang pasangan ini kan sudah.
Turun ke masyarakat, menyapa masyarakat, memperkenalkan program visi dan misi.
Calon Presiden Pak Prabowo sudah juga mulai menyapa masyarakat.